Setelah lebih dari 2 dekade, Indonesia kembali mencoba membuat pesawat komersial non-militer kreasi dalam negeri.
Rencana pembuatan pesawat yang bernama R80 ini diklaim Presiden Republik Indonesia ketiga B.J. Habibie.
Sebagai kebangkitan kembali kedirgantaraan Indonesia.
Dunia kedirgantaraan Indonesia kembali bergelora berkat rencana pembuatan pesawat R-80.
Hasil rancangan Bapak Teknologi Indonesia B.J. Habibie.
Proyek pesawat R80 dibidani oleh perusahaan manufaktur dirgantara dalam negeri PT Regio Aviasi Industri.
Pesawat berjenis turboprop ini akan menggunakan teknologi fly-by-wire yang memudahkan pilot dalam mengendalikan pesawat.
Meski berjenis pesawat baling-baling, kenyamanan penumpang selama penerbangan akan terjamin dengan adanya teknologi peredam suara.
Pihak PT RAI mengklaim R80 memiliki biaya operasional.
Lebih murah dibandingkan pesawat sejenis.
Berkapasitas hingga 90 penumpang, R80 ditawarkan sebagai solusi mobilitas antar pulau antar daerah di Indonesia.
R80 adalah sesuatu yang bermanfaat. Kenapa? Saya kira jelas.
Dari Sabang ke Merauke itu 5.500 km, kita penduduknya 250 juta, semuanya kepulauan.
Tidak mungkinlah kita mendapatkan solusi untuk konektivitas transportasi kita hanya mengandalkan kepada jalan darat dan jalan.
Ide membuat dan memiliki pesawat terbang sendiri memang bukan pertama kali didengungkan di negeri ini.
Sebelumnya, mimpi Indonesia memiliki pesawat penumpang kreasi negeri sendiri pernah hampir terwujud.
Di tahun 95, N250 Gatot Kaca buatan industri pesawat terbang Nusantara.
Pernah sukses melakukan penerbangan perdana di langit Bandung, Jawa Barat.
Sayang, proyek pembuatan pesawat dalam negeri perdana itu harus dihentikan karena hantaman krisis moneter.
Dimanfaatkan krisis moneter, dihancurkan. Bukan kita jelek, siapa bilang? Di stop.
Di stop. N2130 yang sudah aerodynamic test dan sebagainya, udah oke, dihentikan.
Alasannya Anda banyak utang. Saya nggak punya utang.
Tak ingin bernasib sama, masyarakat Indonesia kini diajak untuk ikut berpartisipasi dalam proyek pembuatan
80.
Bekerja sama dengan situs kitabisa.com, PT Regio Aviasi Indonesia melakukan aksi dukungan dan penggalangan dana.
Masyarakat bisa ikut mendonasikan sebagian uang secara sukarela dan dukungan tersebut akan diunggah di media sosial sebagai bentuk transparansi.
Pengembangan prototipe pesawat-pesawat R80 membutuhkan dana investasi sebesar 1 miliar dolar Amerika atau sekitar 13,3 triliun rupiah.
Saat ini dana pemerintah dirasa sudah mencapai batasnya.
Untuk itu dibutuhkan suntikan dana dari donatur melalui jejaring sosial.
Jadi dukungannya bisa uang, bisa mendukung via menyebarkan di sosial media, atau mungkin pastinya doa lah ya, supaya ini bisa kejadian.
Rencananya pesawat R80 rancangan B.J. Habibie ini akan segera diproduksi massal pada 2024 mendatang.
Saat ini, pesawat R80 memasuki tahap desain awal dan akan dilanjutkan ke pengembangan purwarupa tahun depan.
Sejauh ini, sudah ada empat maskapai dalam negeri yang tertarik.
Membeli pesawat R80.
sejauh ini sudah ada empat maskapai dalam negeri yang tertentu
sejauh ini sudah ada empat maskapai dalam negeri yang tertentu